Tidak hanya di dalam negeri, warga negara Indonesia yang berada di luar negeri pun tidak ketinggalan memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia.
Kedutaan Besar Republik Indonesia di penjuru dunia menggelar lomba kemerdekaan.
Menariknya, peserta lomba sebagian merupakan warga negara asing.
Inilah salah satu kemeriahan Lomba HUT RI yang digelar KBRI Copenhagen, Denmark.
Peserta lomba antusias mengikuti lomba tarik tambang.
Meski jauh dari tanah air, KBRI Copenhagen tetap menghadirkan suasana dan tradisi lomba seperti yang biasa digelar di Indonesia.
Tingkah lucu pun mewarnai perlombaan.
Pasalnya tak semua peserta akrab dan terbiasa.
Dengan lomba-lomba ini.
Lomba bakiak misalnya.
Peserta warga negara asing pun kewalahan hingga terjatuh, kalah lincah dengan warga negara Indonesia.
Kemeriahan lomba peringatan HUT RI juga datang dari sejumlah negara lainnya.
Beragam lomba diikuti oleh WNI maupun warga setempat.
Semuanya berbaur menyemarakan HUT RI.
Tiga tahun sudah kita menikmati kemerdekaan, hasil perjuangan dari pahlawan bangsa.
Mari kita isi kemerdekaan ini dengan kerja nyata demi kemajuan bangsa dan negara.
Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-73.
Kerja kita, prestasi kita. Merdeka!
Semoga kita selalu hidup dalam keberagaman dan kesatuan.
Dirgahayu Republik Indonesia ke-73.
Kerja kita, prestasi bangsa.
Walaupun berbeda benua, tapi Indonesia selalu di jiwa.
Dirgahayu Republik Indonesia ke-73.
Kerja kita, prestasi bangsa. Merdeka.
Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-73.
Karya kita, prestasi bangsa. Merdeka!